Kok malah bengong?
Iya teh, ini juga mau sekalian mau beli jeruk.
Terus kenapa masih di sini?
Uangnya nggak cukup.
Uang saya cuma bisa buat ongkos kerja sama makan. Pembuat angsuran motor baru biar lebih gesit. Nah, jadi bisa ngambil penumpang yang
Be, daripada bengong, mendingan main catur sama saya.
Bentar ya Pur, ntar kalau ada sisanya.
Eh, ada Pur, tinggal satu piring.
Juga mau sekalian mau beli jeruk.
Terus kenapa masih di sini?
Uangnya nggak cukup.
Uang saya cuma bisa buat ongkos kerja sama makan.
Eh, Pur, kalau lagi makan jangan ngelamun, pamali.
Lu lagi mikirin apaan sih?
Wih, banyak duit lo.
Justru itu, duitnya kurang.
Kalau kagak gablek duit, ya jangan beli handphone baru.
Nggak baru juga nggak apa-apa, Pok.
Bukan buat saya.
Tapi buat bapak saya.
Gak usah, Teh.
Ih, udah ambil. Nanti kamu bayarnya pas kamu udah punya uang.
Kalau saya mau minjem duit Pok Mumun.
Pok Mumun mau minjemin nggak?
Kalau gue punya duit, ya gue mau minjemin lu duit.
Masalahnya gue juga kagak.
Assalamualaikum, Pak.
Iya, Pak, wawancaranya udah selesai.
Ini Entis sudah pulang.
Lagi di pangkalan.
Belum tahu atuh, Pak.
Ya udah atuh, Pak.
Abang mau ngojek lagi?
Iya. Ini nah. Assalamualaikum.
Helmnya lupa lagi.
Ya.
tidak cukup begitu
Kembaliannya receh, nggak apa-apa, Pak.
Gak apa-apa, receh juga sama-sama uang.
Sudah jadi, Pak.
Bagusnya bapak itu bantuin ibu.
Terus kalau perlu.
Bapak tempel deh.
Di dinding-dinding rumah orang.
Menempel brosur di tempat.
Umum itu ada izinnya loh.
Apa itu, Pak?
Bapak simpan saja.
Saya kan baru pulang dari wawancara kerja, Pur.
Gue gak tertarik.
Bantuin gue dong.
HP bapak gue.
Kerja aja belum tentu diterima.
Udah mau minjem uang.
Amin. Halo, Kang.